Sehingga mereka-mereka ini mengabaikan.
Dari raut wajahnya aku bisa membaca.
Emang enak dikacangin.
Mending gue tidur.
Jadi barang bekas itu harganya berapa persisnya, Pak?
Kena mahal sekali.
Mendingan beli baru saya, Pak.

Dul, jangan bicara soal kiloan di sini, Dul.
Nah, yang sampean kerjakan adalah.
Cek dulu mesin-mesin ini ada yang bisa dihidupkan apa enggak.
Tentu ada harganya.
Maksud Pak Haji yang mana?
Ya semuanya, Dul.
Maksud Pak Haji semuanya?
Dul, pakai nanya lagi.
Ya semuanya, Dul.
Kalau nggak semuanya buat apa saya manggil sampean ke sini?
Maksud saya, mesin ini bisa dibetulin apa enggak?
Kalau bisa dibetulin, saya jual dengan harga tinggi, Dul.
Saya lihat dulu ya.
om dul lagi repot ya
Tobi mau minta ajarin matematika.
Soalnya PR Tubi banyak, Om.
Kamu bikin aja dulu.
Nanti kalau udah kelar.
Kamu kasih Om.
Nanti Om lihat.
Om ajarin deh.
Ini apa-apaan sih anak kecil masuk-masuk kamar orang tua?
Tubi mau minta Om Dul ngajarin matematika kok.
Lu sekolah lagi, Dul?
Nulis apaan tuh?
Kalau ditanya sama yang tuaan jawab kagak.
Yang pelatat, pelotot.
Sering datang kemari.
Tapi lu kelihatannya ngindar terus.
Emang lu kagak demen lagi sama dia?
Paling kagak dia nungguin jawaban dari lu.
Lagian ngapain juga sih lu nungguin si Sarah?
Bini macam begitu mah buang aja ke laut.
Kalau dia masih cinta juga sama lu nih.
Dia pulang kemari.
Apaan perempuan begitu? Kalau gue masih.
Emang kayak kagak perempuan lain. Apaan?
Kalau dia masih cinta sama lu.
Dia datang kemari dong.
Ngapain bertahun-tahun di sono?
Datang kagak kemari.
Talak itu ada di tangan lelaki.
Bukan di tangan perempuan.
Makanya ceraiin aja dah.
Lu kawin sama si Jenap.
Bang, diam bang.
Gue lagi kerja nih.
Gua kan cuma kasihan sama lu.
Nah, lu tahu sendiri kan?
Gara-gara lu tinggal sama dia.
Mertua pakai ngusir.
Mending cakep tuh mertua lu.
Udah kayak ketunggeng begitu juga.
Gue empet banget.
Lo nggak usah ikut campur urusan rumah tangga gue.
Gue minta lu nggak usah ikut campur.
Dan nyebut-nyebut nama bini gue lagi.
Dan sampai gue marah lagi.
Ya maafin gua dah, Dul.
Ya soalnya kan bukan apa-apa.
Gue bukannya usil.
Cuman kesian sama lo.
Kagak laku lagi perempuan.
Lo keluar deh. Lo keluar, gue lagi kerja nih. Jangan sampai gue marah nih. Lo keluar deh. Mandra, Mandra, sini deh sebentar. Iya, Pok. Mandra.
lu keluar gua lagi kerja nih
Ngomong apaan lo? Sampai kapan abang mau begini?
Datang, Bang. Nya kan.
Atun kan juga harus cari kerja, Bang.
Emang abang juga gak mau kerja?
Mau nemenin nyak terus? Enggak kan?
Abang terus terima kenyataan, Bang.
Kalau Sarah itu bener-bener ninggalin abang.
Kalau abang ceraiin, abang nggak salah kok.
Tadi Jenab cerita banyak sama Atun, Bang.
Karena dia berpikir kepergian Sarah.
Kesalahan dia, Bang.
Selama abang masih nungguin Sarah.
Atau nantinya abang cerai sama Sarah.
Dan menikah sama orang lain.
Jenab bakal kawin lagi, Bang.
Sampai ngeliat abang bahagia.
Ya, kalau buat ngeliatin saranin sih, Bang.
Karena Atun tahu Jenap masih cinta sama abang.
Hidup di sini.
Nasihatin orang.
Lain.
Bumi yang disebut silsilah keluarga. Gue di sini orang yang paling tua yang wajib ngajarin.
Anak ponakan. Itu juga kalau diterima. Kapan kagak? Apa salahku padanya? Sehingga mereka-mereka
Ini mengabaikan. Apa? Pusing. Pusing gak lo? Pusing kan? Pusing. Gue aja pusing. Dari raut wajahnya.
Aku bisa membaca. Emang enak dikacangin. Kemudian gue tidur. Kacang, kacang, kacang, kerak telur.
Rak lor, keceng, ya.
Maaf, nggak senang lo, gua tidur di sini.
Gue pindah ke depan.
Allah, kebanget-bangetan amat sih.
Sekarang saya bener-bener udah males, Pok, tidur sama si Dul.
Setiap ngimpi muka saya ditabokin terus.
Mendingan dia disuruh kawin lagi. Ya.
Kawin sama siapa, Dra?
Kan si Jenap udah jadi janda, kawinin aja sama dia.
Eh, lu kalau ngomong jangan sembarangan ya.
Kalau si Doel denger, marah tau nggak?